jangan lupa like share dan subscribe ya

Jadi benar. Sepertinya ada orang yang mau mencelakai saya, Pak. Ma! Mas! Mama! Sepertinya targetnya bukan kamu, Ren.
Pak, boleh saya minta kopi rekaman CCTV nya?
Silakan Bapak rekam aja sendiri, rekaman ini dimonitor pakai HP Bapak.
Siapa yang ngelakuin itu ya?
Siapa yang punya masalah dengan mama sampai berbuat sejauh itu?
Mulai kan gombalnya.
Kok gombal, orang serius kok.
Apalagi kalau dipakai itu pasti kan kayak.
Aduh, gimana gitu, tapi kan udah kurang praktek.
Ibu Rosa yang tadi dokter daftarkan untuk jadi pasien saya, nggak jadi datang ya?
Gitu ya dok ya?
Mungkin Bu Rosanya berhalangan, Dok.
Saya juga nggak tahu.
Tapi Ibu Rosanya nggak kenapa-napa kan ya?
Sepertinya sih baik-baik aja, Dok.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Kok aneh ya?
Tante Rosa kenapa nggak jadi periksa ya ke dokter Gunardi?
Apa Al lupa kasih tau Tante Rosa?
Ya aku juga gak tahu sih sayang, gini aja mendingan di mobil kamu telepon aja.
Biar lebih jelas.
Keterlaluan ini, Ren.
Ada yang mau mencelakakan mama saya dan kita harus cari orangnya.
Saya juga akan bantu cari tahu, Pak.
Al, aku mau tanya sama kamu.
Tadi Tante Rosa kenapa nggak jadi periksa ke dokter Gunadi?
Saya belum kasih tahu kamu. Tadi ada sedikit masalah.
pas berjalan aku mau tanya
Apa gue ceritain aja masalah ini semuanya ke Angga ya?
Hari ini lo bisa ketemu gue nggak?
Ada yang mau gue omongin.
Mau ketemu di mana?
Di kantor gue ya.
Ya udah kalau begitu ini gue sama Michi ke sana sekarang ya.
Oke, makasih nggak?
Aku jadi kepikiran deh sama Al dan Tante Rosa.
Kamu setelah sini langsung pulang ke rumah aja ya.
Nggak usah ke kantor lagi.
Kalau perlu sebelum kamu pulang, kamu periksa dulu ke rumah sakit.
Kamu kan tadi juga sempat kebentur kan?
Terima kasih kamu udah mati-matian jaga mama saya tadi.
Kalau gitu saya pamit, Pak.
Kat, kamu udah selesai?
Kenapa?
oke deh bangun deh
Pak, Bapak nggak apa-apa, Pak?
Saya bantu, Pak.
Iya, terima kasih.
Kursi roda saya.
Kursi roda Bapak di belakang, Pak.
Mamanya selamat gak ya?
Iya nih, gue juga jadi kepikiran.
Itu Pak Al.
Pal, Pal.
Mamanya Bapak baik-baik aja kan, Pak?
Alhamdulillah mama saya selamat.
kalian ini masih suami apa
Andin di kampus kan?
Kenapa bisa ada di kantor saya?
Kalian nggak sekolah?
Gak kuliah kalian?
Kebetulan kita bertiga PKL di perusahaan Bapak.
Dan kami bertiga juga lagi nunggu Pak Randy, Pak.
Tapi kayaknya Pak Randy-nya nggak datang deh, Pak.
Pak Randy memang tidak hadir hari ini.
Jadi kalian bisa pulang.
Besok aja ke sini ya.
Ya udah Pak, kami pamit dulu ya Pak.
Sebelumnya saya mau mengucapkan terima kasih karena kalian sudah membantu saya tadi.
Iya, Pak, sama-sama, Pak.
Karena kalian tadi sudah membantu saya.
Meskipun saya sudah memberi nilai A.
Kalian tetap harus serius dalam bekerja.
Iya, Pak, paham, paham, Pak.
Gua, Pak. Istirahat. Ya pulang dulu. Makasih ya, Pak.
Permisi, Pak. Bro.
Makasih, Mas, makasih.
Masnya nggak apa-apa?
Saya permisi dulu, Pak.
Pak, ada apa, Pak?
Tadi cuma ada.
Kecelakaan kecil aja.
Kakinya, tangannya, Pak.
Ini salah saya, Pak.
Lupa masang rem di kursi rodanya Bapak.
Pak. Udah gak apa-apa, namanya juga musibah.
Oh iya, sebentar, Pak.
Udah deket sih, Pak.
Udah datang, Pak.
Maaf, dengan Ibu Catherine?
Minta tolong kursi rodanya ya.